Lebih dari 440 ribu orang terkonfirmasi positif COVID-19 di Indonesia.
DKI Jakarta saat ini merupakan provinsi dengan kasus COVID-19 tertinggi di Indonesia.
Butuh reaksi cepat dan juga tanggap dalam menangani pandemi COVID.
Strategi yang jitu juga diperlukan agar penanganan bisa tepat sasaran.
Saya Mayfri Syari, Anda menyaksikan CNN Indonesia Forward bersama Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan.
Jakarta, ibu kota negara.
Juga gerbang internasional menuju Indonesia.
Sebelum pandemi merajalela, rata-rata 2,5 juta wisatawan mancanegara berdatangan ke Jakarta.
Namun, sejak virus corona terdeteksi di Indonesia awal Maret lalu,
Pemerintah pusat dan daerah bekerja sama memperlakukan sejumlah kebijakan untuk mengatasi penyebarannya.
Sejumlah sarana publik dan tempat wisata ditutup.
Aktivitas sosial dibatasi menjadi bagian dari kebijakan penanganan COVID-19.
Jauh sebelum kebijakan-kebijakan itu berlaku.
Tepatnya sejak Januari 2020.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah menerapkan langkah antisipasi penyebaran wabah corona.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta mempererat kerjasama dengan Kementerian Kesehatan.
Dalam penempatan thermal scanner di bandara dan pelabuhan.
Serta penyediaan alat pelindung diri sesuai standar.

untuk mengembangkan kebijakan penyembahan covid sembilan belas di jakarta

Gubernur Anies Baswedan mengeluarkan instruksi Gubernur nomor.

Isinya memerintahkan seluruh jajaran Pemprov DKI untuk mulai menjalankan langkah-langkah.
Pencegahan penularan infeksi virus corona.
Hingga kini, beragam kebijakan telah dikeluarkan Pemprov DKI Jakarta.
Untuk memutus mata rantai virus corona.
Kolaborasi dalam mengatasi pandemi tidak hanya antara pemerintah pusat dan daerah.
Tetapi juga melibatkan seluruh lapisan masyarakat.
Baik individu maupun korporasi.
Ya, selamat malam Pak Anies.
selamat malam pak anies
Bagaimana kondisinya Pak? Sehat ya Pak ya?
Alhamdulillah baik, sehat.
Sehatnya sekarang tidak boleh fisik saja, tapi harus mental, sosialnya juga semua sehat ya.
Rasanya alhamdulillah waras.
Sehat fisik, mental, intelektual, semuanya harus.
Semuanya diperlukan untuk sama-sama menghadapi COVID-19 ini ya Pak ya.
Yang masih ada di sekitar kita.
Tapi bicara soal COVID-19 ini, Pak.
DKI Jakarta sejak pertama kali.
Kasus ini terkonfirmasi positif pada Maret lalu.
DKI Jakarta ini bisa dikatakan posisinya cukup selalu di posisi teratas nih Pak.
Dengan jumlah kasus konfirmasi positif yang ada di Indonesia.
Tapi pastinya hal itu juga tidak terlepas dengan adanya testing, tracing, dan juga treatment yang dilakukan.
Sebenarnya apa saja Pak upaya yang kemudian dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta?
Untuk memastikan bahwa penanganannya bisa berjalan dengan baik, Pak.
Jakarta menggunakan ilmu pengetahuan sebagai rujukan.
Kami mengambil kebijakan untuk menyelamatkan warga, memutus mata rantai.
Jadi tujuannya itu.
Bukan untuk persepsi.
Kami tidak menambahi, mengurangi data dalam bentuk apa pun juga.
Karena itu, ketika ada kasus wabah.
Maka perhatian kita adalah pada pengendalian dan pemutusan mata rantai.
Jadi bukan hanya soal penyakitnya.
Karena itu kami dari awal bilang jangan anggap enteng.
Jadi jangan khawatir.
Maka yang menularkan jadi banyak.
Nah, jadi cara pandang kita itu bukan soal penyakitnya saja.
Tapi soal penularannya.
Nah, kami di Jakarta kemudian.
Langkah strategi pertama nih menghadapi situasi itu.
Kita punya 190 rumah sakit.
Tetapi dalam masa awal pandemi.
Di seluruh dunia, kota mana pun.
Tidak ada yang bisa bilang rumah sakit kami siap.
Untuk menangani pasien COVID-19 ya Pak ya?
Ini kan penyakit menular.
Menularnya sangat mudah sekali.
Jadi kita siapkan rumah sakit.
Sambil kita minta warga berada di rumah.
Karena itu mulai 16 Maret.
Kita sudah minta, sudah tutup sekolah.
Minta bekerja di rumah.
Seluruh fasilitas umum kita tutup.
Selama warga di rumah.
Maka kami mengerjakan PR pemerintah.
Satu, kemampuan testing ditingkatkan.
Dua, kapasitas rumah sakit disiapkan.
Jadi ketika kita bicara testing.
Pada waktu itu mungkin kita hanya bisa ngetes.
Sekitar 120-150 sampel sehari.
Sekarang di Jakarta 18.000 sampel per hari yang kita mampu.
Yang kedua rumah sakit.
Rumah sakit kita itu harus disiapkan.
Bukan hanya kamarnya.
Tapi juga tenaga medisnya.
APD-nya, kemudian tata caranya.
Nah, begitu itu siap.
Maka pelan-pelan masyarakat diizinkan.
Untuk mulai berkegiatan.
Jadi bulan Juni.
Kemudian PSBB itu.
Kita mulai masuk PSBB transisi.
Nah, rumah sakitnya telah siap.
Kemudian testing kita sudah meningkat.
Jadi strategi kita adalah.
Meningkatkan testing untuk mendeteksi awal.
Begitu masyarakat bisa beraktivitas.
Kita lakukan testing tinggi.
Sehingga bila ada kasus terdeteksi awal.
Kami tidak khawatir tentang.
Wah, nanti jumlahnya disebut paling tinggi.
Yang penting adalah nyawa selamat.
Bila pemerintah mengurangi testing.
Supaya memberikan kesan kasusnya sedikit.
Kalau kesan kasusnya sedikit.
Maka di luar sana.
Virusnya berputar terus.
Dan tidak pernah berhenti.
Bila kita tidak lakukan testing.
Nah, yang kita harus bangun kesadaran di publik adalah.
Jangan sampai menganggap.
Bahwa kalau kasus tinggi.
Oh iya, idealnya kasusnya rendah.
Tapi kenyataannya ini udah ada wabah.
Sekarang pertanyaannya ditemukan.
Kasus atau tidak.
Jakarta, cara memandangnya begini.
Jakarta berhasil menemukan terbanyak.
Karena yang di luar sana lebih banyak lagi.
Tapi tidak terdeteksi.
Jadi cara pandangnya itu.
Bukan seakan-akan kasusnya hanya 5.000 yang positif.
Di luar sana masih lebih banyak lagi.
Masalahnya kita mau menjangkau atau tidak.
Dan cara ini.
Kemudian kita sudah jalankan ini selama beberapa bulan.
Jadi sudah punya nih data kematian.
Karena ujungnya kan menyelamatkan nyawa nih.
Nah, kita berharap.
Nanti itu akan bisa menjaga warga.
Nah, di sisi lain.
T yang ketiga itu isolasi treatment.
Nah, tapi masyarakat harus kerjakan.
3M.
Seperti kita
Kita sekarang.
Lalu mencuci tangan.
Menjaga jarak juga nih Pak, seperti kita ya Pak ya.
Nah, ini saya harus garis bawahi.
Kalau pemerintah meminta rakyat mengerjakan 3M.
Ya kami harus kerjakan 3T.
Tidak boleh kami minta kepada rakyat 3M.
Tapi kami tidak tingkatkan testing.
Terus rakyat akan tanya.
Baik Bapak, Ibu, saya 3M.
Anda melakukan deteksi tidak pada kami?
Anda melakukan tracing tidak?
Nah, itu tidak boleh.
Nah, kami ingin fair.
Nah, pastinya pemerintah Provinsi DKI Jakarta punya caranya ya Pak ya.
Untuk bisa menyampaikan edukasi tersebut.
Sambil juga terus menenangkan masyarakat.
Bahwa memang bahayanya ada.
Tapi kita harus tidak boleh gegabah ini untuk menanggapi hal ini.
Dan usai jeda kami akan kembali bersama Bapak Anies Baswedan.
Untuk membahas hal ini,
Tetaplah di CNN Indonesia Forward.
Masih di CNN Indonesia Forward bersama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Perlu langkah yang cepat tanggap dalam menangani hal ini.
Tapi pastinya perlu juga imbauan untuk bisa menghindarkan masyarakat dari kepanikan.
Caranya, formulanya pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini.
Agar edukasinya sampai, pesannya sampai.
Tanpa harus menimbulkan kepanikan dari warga.
Apalagi banyak berita hoax nih Pak saat ini.
Nomor satu, dari awal sampaikan apa adanya.
Kami di Pemprov DKI tidak pernah menambahi.
Atau mengurangi. Kabar apa pun kita sampaikan sebagai fakta.
Jadi kalau ada yang meninggal 20 ya kita sampaikan meninggal 20.
Kalau ada yang diduga COVID 200 ya kita sampaikan 200.
Ya, apa sih kuncinya? Membangun trust.
Bahwa publik harus mempercayai pemerintah.
Pemerintah ini, kita semua ini, pemerintah dan masyarakat.
Menghadapi satu pandemi yang penuh dengan ketidakpastian.
Berapa jumlahnya kita pun tidak tahu kan kasusnya yang sesungguhnya.
Berapa jumlah orang yang sudah terpapar, berapa yang terinfeksi, kita belum tahu nih.
Nah, kita harus tunjukkan kepada publik bahwa pemerintah sampaikan apa adanya.
Terus yang kedua ada komunikasi.
Coba perhatikan, di awal kami komunikasi bisa dibilang setiap hari.
Briefing setiap hari, terus menerus.
Apa pun komentar orang tidak masalah.
Kita ingin menyampaikan kepada publik ini kondisi yang terjadinya 100 tahun sekali.
Dan masyarakat harus aware.
Lalu sampaikan apa adanya.
Nah, yang berikutnya adalah kita menjelaskan kepada masyarakat lewat channel yang bervariasi.
Dari mulai elektrik sampai informasi dari mulut ke mulut.
Jadi kita membangun jejaring, ada gugus RT RW.
Itu informasi diberikan sampai ke level RT RW.
Lalu mereka membagikan kepada masyarakat di sekitarnya.
Tentang apa itu COVID, tentang bagaimana kita mencegah penularan.
Dan bagaimana langkah yang harus dilakukan bila sampai terpapar.
Nah, kita menyadari bahwa mencegah penularan itu adalah.
Dua-duanya, pemerintah dan warga.
Jadi kalau informasi ke warga itu sampai.
Maka masyarakat pun bisa terlibat secara aktif di dalam mencegah penularan.
Jadi kita gunakan berbagai channel.
Nah, salah satu indikator ya dari proses ini adalah soal masker.
Penggunaan masker ya, Pak ya?
Masker, penggunaan masker.
Nah, kita melihat bahwa penggunaan masker di masyarakat.

Nah, sering kali konsistensi ini sangat dipengaruhi oleh situasi.
Begitu kita menyampaikan bahwa kondisinya membaik.
Ada kecenderungan untuk kemudian longgar.
Nah, ini yang harus kita jaga sama-sama.
Jadi satu sisi kalau memberikan.
Kabar baik terus jadi longgar.
Kalau menyatakan bahwa situasinya serius.
Kemudian baru ketat.
Nah, jangan, ini harus ketat terus nih.
Dan itu harus disampaikan terus menerus.
Jadi kita insya Allah tidak capek untuk terus-menerus mengingatkan.
Kita tidak boleh merasa lelah.
Kita tidak boleh merasa kehabisan akal.
Kita tidak boleh merasa exhausted.
Kenapa? Karena virusnya nggak pernah capek.
Virusnya ini bergerak terus.
Karena itu kita harus bergerak terus.
Tapi satu hal yang kita lihat memang dari pola komunikasi atau edukasi.
Yang disampaikan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Menyampaikan fakta, transparansi, dan juga memberikan bisa dikatakan solusi ya Pak.
Caranya seperti apa untuk menangani hal itu?
Itulah yang diformulasikan ya Pak.
Sama gini, kita menyiapkan satu website.
Di situ ada semua informasi yang terkait COVID.
Ada ya di sini.
Di corona ini ada semua informasi tentang COVID.
Tidak ada yang dikurangi sama sekali.
Tidak ada yang ditambahkan, apa adanya.
Lalu ada CLM nih.
Corona.
Likelihood Matrix.
Ini adalah alat untuk melakukan assessment.
Pribadi, apakah Anda memiliki potensi COVID.
Terpapar COVID atau tidak.
Nah, dengan cara seperti itu.
Maka masyarakat bisa menggunakan alat ini.
Datang aja ke corona.jakarta.go.id.
Lalu di situ ikuti penggunaan alat ini.
Nanti akan ketahuan apakah kita atau seseorang perlu ke fasilitas kesehatan atau tidak.
Karena gejala-gejala ini akan ditanya.
Jadi alat ini adalah untuk salesman pribadi.
Tapi sisi lain kita bisa melihat peta.
Di mana letak kasus-kasus yang banyak.
Apa saja klaster-klaster yang besar.
Sehingga publik itu memiliki informasi lengkap tentang COVID ini.
Tujuannya adalah kita bisa membuat publik sadar melalui pengetahuan.
Mereka bisa mengkonfirmasi ke situ.
Nah, alhamdulillah web ini itu sudah dikunjungi.
Kalau tidak salah sampai sekitar 23 juta pengunjungnya.
Artinya betul-betul masif pemanfaatannya.
Saya boleh sampaikan ini dalam bahasa Inggris dan bahasa Indonesia.
Kalau masuk di sini bahasa Inggris, mungkin nggak mengira ini di Jakarta.
Kami ingin tunjukkan bahwa Jakarta ini terbuka.
Bagi domestik maupun internasional.
Kenapa kita siapkan bahasa Inggris juga?
Karena kita ingin dunia percaya pada Jakarta.
Dunia harus yakin bahwa DKI Jakarta menangani ini.
Dengan menggunakan pendekatan keilmuan yang benar.
Karena memang kami dari awal selalu berkonsultasi dengan.
Organisasi-organisasi profesi yang relevan.
Dari mulai epidemiologis sampai ahli kesehatan anak.
Sampai ke paru semuanya.
Selalu berbicara dari data ya Pak ya, seluruh kebijakan dari data.
Kami ingin dunia internasional percaya pada Jakarta.
Dengan cara kita siapkan informasi ini. Anda boleh buka, Anda boleh tahu.
Dan dengan begitu mereka yakin bahwa Indonesia serius menangani COVID.
Paling tidak Jakarta itu serius. Dan inilah pintu gerbang dunia.
Orang kalau datang ke Indonesia ya lewatnya Jakarta.
Kecuali kalau liburan ke Bali ya.
Tapi kalau berurusan baik pemerintahan maupun bisnis ya di sini tempatnya.
Nah, kami ingin informasi yang lengkap ini membantu meyakinkan dunia.
Bahwa Jakarta mengerjakan dengan cara yang benar.
Baik, itu tadi lewat aplikasi ini. Saya juga ini sudah punya ya di telepon genggam saya.
Dan mungkin ini bisa dimanfaatkan juga oleh masyarakat.
Yang paling populer. Jaki ya, Pak?
Jaklapor, itu ya. Mbak Mevri, di situ ada namanya Jaklapor.
Kalau melihat ada pelanggaran, Anda gunakan aplikasi ini, Anda foto.
Laporkan ke kami. Bisa dilaporkan anonim. Beritahu saja di mana.
Lalu nanti kita akan tindak lanjuti.
Jadi kami itu menemukan pelanggaran sampai dendanya sekarang lebih dari 5 miliar.
Tidak pakai masker atau kantor dengan kapasitas yang lebih.
Nah, ini semua tidak bisa diawasi dari masyarakat, dari pemerintah saja.
Saya beri contoh nih.
Pemerintah bisa mengawasi kendaraan umum, bisa mengawasi tempat umum.
Tapi kalau ruang rapat di kantor, itu bisa diawasi.
Dari mana kita ada petugas masuk kantor?
Ini gedung ini nih, ini bisa 20 lantai lebih nih.
Itu kalau satu lantai ada 5 ruang rapat.
Satu ruang rapat kapasitasnya 10, hanya boleh diisi 5.
Kalau diisi 10 gimana?
Nah, ini contoh bahwa pengawasan itu sama-sama.
Nah, tujuan kami bukan mengambil uang denda. Tujuan kami adalah.
Mengurangi angka Anda tolong disiplin.
Supaya berkurang angka pelanggaran, berkurang angka penularan.
Jadi dengan cara melibatkan publik untuk mengawasi.
Luar biasa sekali. Salah satu yang paling populer.
Feature di sini, ini Jaki namanya.
Jadi Bapak Ibu sekalian bisa download namanya aplikasi Jaki.
Di HP Anda, apa pun platform HP-nya bisa di-download.
Lalu di situ ada informasi COVID, tapi juga ada semua kegiatan.
Yang perlu informasi dan melaporkan juga bisa di situ.
Ada pantau, ada lapor.
Dan ini yang kita lakukan lewat Jaki.
Jaki itu kepanjangan, Jakarta Kini.
Oke, yang tadi Pak Anies sampaikan.
Jadi kalau menemui pelanggaran, bingung mau lapor ke mana,
Langsung saja bisa melaporkannya melalui Jaki ya Pak ya.
Karena apa? Karena ini kita tidak hanya bicara soal.
Kondisi saat ini saja.
Kondisi di dalam ibu kota saja, kondisi di Indonesia saja.
Karena ini akan ada kaitannya juga bagaimana ke depannya posisi kita di mata dunia ya Pak ya.
Tapi kalau bicara soal posisi kita di mata dunia gitu, Pak.
Sejauh ini kan menurut informasi yang kami himpun.
Memang sudah ada bentuk kolaborasi yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dengan negara-negara lain untuk menangani pandemi ini.
Mbak Mevri, ini meneruskan soal ini nih.
Saat awal kita ini mau meningkatkan kapasitas testing.
Mencari mesin PCR itu sulit.
Pabrik-pabrik sudah penuh dengan pemesanan.
Jadi kalau pesan itu akan inden, nunggunya lama.
Jadi waktu itu saya mengirimkan surat kepada wali kota-wali kota di berbagai tempat di dunia.
Yang menjadi sahabat.
Meminta kepada mereka untuk meminjamkan alatnya.
Jadi kami nggak minta diberi.
Karena kita hanya pinjam selama masa pandemi.
Dan selama nunggu pemesanan ini datang ya.
Nah, dengan itu dilakukan, alhamdulillah kita bisa mendapatkan dukungan dari berbagai tempat dalam bentuk peminjaman.
Bahkan yang terjadi mereka ada yang malah udah dibawa saja.
Karena lebih mudah untuk menghibahkan daripada meminjamkan untuk administrasinya.
Tapi ini contoh bahwa tantangan tantangan sedunia.
Lalu di masa awal, Maret, April, Mei, Juni.
Bisa dibilang tiap 2 minggu sekali.
Itu vicon dengan para wali kota, gubernur di seluruh dunia.
Saya juga bicara, teman-teman dari Korea bicara, di berbagai tempat bicara.
Berarti bentuknya sharing ya, Pak, ya?
Dan karena ada Vicon ini.
Jadi biasanya malam, jam 10, jam 11 malam waktu Jakarta.
Itulah saat kita berbagi dengan para wali kota, gubernur seluruh dunia.
Dan semuanya merasakan bahwa ini hal baru.
Nah, jadi mengakui.
Kami harus belajar itu penting.
Kalau kita menghadapi ini merasa paling tahu, merasa paling benar, bisa keliru.
Di awal-awal dibilang kalau sakit pakai masker.
Kalau tidak sakit,
Tidak usah, Mas.
Sekarang tidak, semua pakai masker.
Mengakui bahwa pemahaman kita berkembang sesuai dengan temuan ilmu pengetahuan.
Jadi wali kota, gubernur dari berbagai tempat di dunia kami ini ngobrol.
Saya merasa beruntung sekali dapat kesempatan tukar pikiran.
Dan pertanyaan-pertanyaan di dalam diskusi itu praktis-praktis.
Gimana mengelola tentang restoran, gimana mengelola tentang rumah sakit, gimana mengelola tentang ketertiban warga.
Jadi pendekatan yang kami lakukan di Jakarta itu pendekatan hasil open mindedness.
Dan tidak merasa paling tahu, paling bisa.
Karena itu kita dengarkan ahli.
Kita dengarkan praktek berbagai negara lain.
Baru kita formulasikan kebijakan.
Mudah-mudahan apa yang sudah kita kerjakan selama 6 bulan terakhir ini akan punya dampak.
Makin hari kita makin bisa mengendalikan.
Paling nggak sekarang sudah nampak efeknya itu.
Sudah ada grafiknya trennya itu tadi menurun.
Dan kalau itu sudah ada, maka kegiatan perekonomian itu bisa kembali bergerak.
Ini langkah berikutnya.
Kita mengundang private sector untuk terlibat.
jadi di jakarta ada enam perusahaan

Kolaborasi sosial berskala besar.
Di mana perusahaan-perusahaan, individu-individu yang mereka ingin melakukan dukungan pada masyarakat membutuhkan.
Kita siapkan platformnya.
CLM itu tadi ya Pak ya? Di COVID.
Itu warga bisa masuk, bisa milih mau membantu apa di daerah mana.
Pandemi, pembatasan interaksi sosial tidak boleh menjadi pembatasan solidaritas sosial. Iya.
Ya, interaksi sosialnya berkurang, tapi solidaritas sosialnya harus meningkat.
Karena itulah kita bangun platform KSPB dan alhamdulillah lewat platform itu begitu banyak warga Jakarta yang saling support.
Saling jaga di masa pandemi ini.
Itu yang jadi kunci ya Pak ya.
Termasuk di antaranya kita juga harus saling menjaga fasilitas kesehatan yang ada dan tenaga medis yang ada nih Pak Anies.
Jumlah dokter meninggal di Indonesia ini terus bertambah, termasuk di antaranya juga di DKI Jakarta.
Lalu bagaimana langkah pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk bisa menekan angka kematian dari tenaga medis yang ada di DKI Jakarta?
Kita akan kembali usai jeda.
Dari Ikatan Dokter Indonesia bahwa sejak Maret hingga Oktober ada 253 tenaga medis dan kesehatan yang meninggal akibat COVID-19.
Di Jakarta ini ada sekitar 20-an orang dokter yang kemudian harus kita katakan gugur ya Pak ya.
Karena ada di garda terdepan melawan pandemi COVID-19 ini.
Sejauh ini Pak, apa saja langkah-langkah yang sudah dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta?
Bagi para tenaga medis ini, terutama untuk mencegah agar tidak ada lagi tenaga medis atau dokter yang gugur, Pak?
Gini Mbak Mevri, sebelum masuk pada soal itu ya, kita harus sampaikan apresiasi, terima kasih yang tak terhingga kepada para tenaga medis ini.
Mereka kami istilahkan pertahanan terakhir.
Pertahanan pertama itu kita-kita ini.
Itulah garda terdepan menjaga jangan sampai ada penularan.
Kalau sudah ada penularan baru masuk rumah sakit.
Baru mereka menjadi pertahanan untuk menyelamatkan nyawa.
Mereka itu pertahanan terakhir.
Jadi kalau kita ingin melindungi para tenaga medis, maka kita disiplin protokol kesehatan.
Supaya mereka tidak terbebani.
Karena begitu terpapar mereka di bawah.
Nah, teman-teman ini beratnya luar biasa.
Coba sesekali mencoba aja dah, kalau mau coba beli APD, pakai aja coba APD.
Coba pakai APD 6 jam, gimana rasanya itu?
Tidak bisa kamar mandi, panasnya luar biasa.
Lalu mereka resiko terpaparnya itu tinggi.
Saat ini kalau ada orang terpapar, kita semua banyak yang panik.
Menghindari kontak erat gitu.
Lah mereka itu menangani di depannya gitu, di ruangan itu.
Jadi saya ingin mengajak pada seluruh warga, mari bayangkan para tenaga medis itu.
Bahwa mereka menghadapi resiko amat besar secara sadar.
Dan ini ditunjukkan risikonya itu dengan statistik tadi.
Jumlah kematian yang banyak sekali.
Nah, apa yang dilakukan DKI?
Nomor satu, di masa awal kita langsung menyiapkan tempat istirahat bagi para tenaga medis.
Kita siapkan hotel, mereka bisa tinggal di sana selama mereka bekerja.
Sehingga satu, keluarganya tenang.
Karena sering kali mereka pun khawatir kalau pulang ke rumah, kalau mereka terpapar.
Kemudian yang kedua, kita mendukung transportasi untuk mereka.
Sehingga transportasi datang dan pergi kita siapkan semuanya.
Intinya adalah mereka sudah berada di garis depan.
Bagian kita mengurangi beban mereka.
Yang ketiga, insentif tambahan.
Untuk mereka yang berada di garis depan ini.
Dan ini kita lakukan dari awal.
Jadi sejak bulan April kita sudah berikan kepada mereka.
Supaya mereka juga tahu bukan soal jumlahnya saja.
Tapi soal bagaimana pemerintah dalam hal ini di DKI Jakarta menghargai, menghormati mereka.
Lalu kita tidak ingin terjadi gugur.
Kita melakukan rekrutmen juga.
Jadi di Jakarta ini kita membutuhkan lebih dari 1.400 tenaga medis tambahan.
Lalu kita mengundang dari seluruh Indonesia untuk menjadi tenaga medis jangka pendek.
Berada di Jakarta, bekerja untuk Pemprov DKI Jakarta.
Karena kita menambah kapasitas tempat tidur.
Kan kalau kapasitas ICU ditambah, tempat tidur ditambah, itu artinya harus ada tenaga medisnya.
Harus ada alat-alatnya.
Nah, tenaga medisnya pun kita tambah. Jadi.
Saya ingin sampaikan apresiasi.
Dan masyarakat semua, mari kita sampaikan apresiasi, terima kasih.
Merekalah yang berjasa membuat begitu banyak warga yang terpapar dan dirawat bisa kembali pulang bersama keluarga.
Mereka juga yang berjasa membuat tingkat kematian di Jakarta menjadi amat rendah.
Kenapa? Karena kerja keras mereka.
Tentu ini semua atas izin Allah.
Karena kita manusia ini kan bagian ikhtiar.
Allah yang kemudian nanti menentukan.
Tapi ikhtiarnya harus dikerjakan.
Dan alhamdulillah ikhtiar ini dikerjakan oleh tenaga medis secara luar biasa.
Nah, kami menjamin tenaga medis kalau mereka sampai terpapar, semua yang menjadi haknya tidak akan dikurangi.
Bahkan mereka yang terpapar itu kita pastikan perawatannya sebaik-baiknya.
Kalaupun sampai ada yang gugur seperti saya sampaikan tadi, maka anak-anaknya terjamin sampai pendidikan tuntas.
Santunan juga diberikan.
Tentu kita tidak ingin ada yang wafat.
Kita ingin setiap tenaga medis itu berangkat sehat, pulang sehat, dan masyarakatnya juga sehat.
Kalau tadi kita bicara memang salah satu tujuannya adalah agar para tenaga medis ini yang walaupun memang direkrut dari luar bisa kemudian membantu begitu ya Pak ya.
Untuk bisa bertugas di fasilitas kesehatan yang ada di DKI Jakarta gitu.
Kalau kita lihat sekarang kondisinya, Pak, kan DKI Jakarta lagi-lagi seperti tadi disampaikan.
Tidak hanya warga Jakarta saja yang kemudian bisa memanfaatkan fasilitas ini kan, Pak?
Ya, jadi kami di Jakarta ini menangani siapa saja yang terpapar COVID. Ini adalah tantangan kemanusiaan.
Jadi warga luar Jakarta pun yang datang ke rumah sakit kami.
Maka mereka akan dirawat.
Tapi ya tidak masalah. Ini adalah warga Indonesia, ini adalah satu virus yang tidak kenal KTP.
Jadi penularannya ada di mana-mana.
Dan bila kami bisa ikut menyelamatkan, maka kita kerjakan.
Jadi instruksi dari awal adalah siapa saja.
Datang ke rumah sakit kita, membutuhkan perawatan, maka rawat.
KTP soal ujung nanti. Kita bereskan itu.
Jadi apa sih pesan yang ingin disampaikan kepada warga?
Warga harus merasa negara hadir.
Warga harus yakin bahwa pemerintah melindungi mereka.
Apalagi mereka yang terpapar COVID.
Saya karena berinteraksi dekat dengan persoalan ini, ketemu dengan begitu banyak keluarga.
Yang terpapar sampai yang harus menguburkan keluarganya.
Panik. Setiap kali keluarga ada yang terpapar COVID itu panik.
Tidak ada keluarga yang terpapar COVID tenang-tenang, panik.
Nah, hal pertama yang harus hadir ke mereka adalah rasa tenang.
Bahwa kami akan urus sampai tuntas.
Dan ketenangan itu harus ekstra.
Karena berbeda dengan penyakit lain di mana keluarga itu bisa menemani.
Di rumah sakit, mendampingi.
Tahu ini tidak bisa.
Ini jarak jauh.
Jadi tidak boleh dalam situasi seperti ini kita anggap enteng.
Karena itu saya berkali-kali mengatakan.
Bahwa ya kita memang berat ekonomi.
Ya, memang kita kegiatan sosial berkurang.
Tapi cobalah lihat mereka-mereka yang merasakan keterpaparan, bahkan sampai merasakan.
Sampai ada keluarga meninggal.
Itu berat sekali.
Makanya saya katakan kalau kita tahu bagaimana menggerakkan ekonomi kembali.
Tapi bagi mereka yang kehilangan nyawa nggak bisa dikembaliin nih.
Nah, kesadaran itu membuat perhatian kita pada perawatan.
Perhatian kita untuk memberikan ketenangan kepada keluarga itu menjadi penting sekali.
Nah, ini yang kita coba kerjakan di Jakarta.
Para ahli epidemiologi memiliki prediksi bahwa ini bukan sesuatu yang sebentar.
Jadi kita pun harus punya stamina nih.
Nanti kita bisa tanya pada ahli epidemiologi.
Berapa lama ini kita menghadapi ini?
Nah, jangan berpikir potong kompas.
Kantong Kompas itu begini.
Akibat COVID terjadi perlambatan ekonomi.
Lalu kemudian kita ingin memperbaiki ekonomi dengan semata-mata memperbaiki ekonominya.
Padahal penyebabnya bukan karena ekonominya.
Penyebabnya karena.
Masalah pandeminya.
Penyakitnya. Ini harus kita bereskan.
Jadi harapannya dengan begitu nanti kita kembali bisa berkegiatan seperti semula.
Baik, itu tadi seperti yang disampaikan oleh Pak Anies.
Usai jeda kami akan kembali ya Pak ya.
Kita akan membahas berbagai strategi sudah dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan pastinya tantangannya banyak ya Pak Anies ya.
Yang dihadapi masyarakatnya.
Kemudian juga banyaklah hal-hal yang juga harus dihadapi oleh pemerintah provinsi ini untuk bisa menangani masalah pandemi COVID-19.
Kita akan bertanya langsung dengan epidemiolog.
Sudah tepat atau belum ya langkah yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta?
Dan apa yang seharusnya kemudian dijalankan atau dilakukan ke depannya.
CNN Indonesia Forward akan kembali.
CNN Indonesia Forward bersama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan kita dari tadi sudah menangkap dan membahas ya berbagai hal ini, Pak.
Tentang bagaimana upaya pemerintah Provinsi DKI Jakarta dalam tanggapnya dalam menangani pandemi COVID-19 ini melalui kolaborasi dan juga 3T yang masif.
Dan sekarang kita sudah bergabung melalui sambungan Zoom bersama dengan epidemiolog dari FKM UI, Pak Pandu Riono.
Selamat malam, Bapak.
Selamat malam, Mbak Mevri.
Baik Pak, alhamdulillah sehat. Selamat malam, Pak Anies. Saya di sini bersama dengan Pak Anies Baswedan.
Dari tadi sudah membahas nih Pak.
Konkretnya dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta menangani pandemi COVID-19.
Sekarang saatnya kita tanya Pak Pandu ya.
Pak Pandu melihatnya dari kacamata epidemiolog.
Seperti apa Pak penanganannya?
Sudah tepat atau belum, Pak?
Tanggap respon dari pemerintah daerah DKI ini menurut saya sesuatu yang harus kita pelajari ya.
Sebenarnya prinsip-prinsip yang diterapkan itu prinsip-prinsip yang memang.
Prinsip-prinsip yang berdasarkan ilmu pengetahuan bagaimana menangani wabah.
Pertama, pada awal pandemi sudah berusaha maksimal untuk menekan mobilitas penduduk dengan melakukan.
Menutup sekolah, menutup kegiatan dengan supaya penduduk tidak berkerumun.
Dan ini suatu langkah yang jitu.
Sebelum PSBB bahkan disahkan sebagai suatu bentuk legalitas adanya PE PSBB.
Kemudian ketika pembatasan sosial itu diterapkan, itu sudah memberikan suatu sinyal bahwa inilah cara yang terbaik.
Memang untuk menekan pada saat awal pandemi.
Jadi menurut saya ini suatu langkah yang sering kali dianggap tidak produktif karena bertentangan dengan prinsip ekonomi.
Karena konsekuensinya memang gerak penduduk jadi terbatasi sehingga aktivitas ekonomi berkurang.
Tetapi itu kan tindakan sementara.
Jadi harusnya kemudian dipantau bagaimana penanganan pandeminya.
Dengan melihat data yang kita pelajari, pertama data yang dimiliki oleh Pemda DKI.
Itu kita bisa melihat bagaimana kurva pandeminya.
Kemudian data dari efek pembatasan sosial berskala besar.
Itu kita melihat bagaimana efeknya pada penduduk.
Kemudian kurva pandeminya dalam minggu kemudian, 2 minggu kemudian melandai.
Itu artinya memang ada efek daripada penekanan pandemi.
Dan ini menurut saya suatu cara yang membuktikan bahwa pembatasan sosial di DKI memang berdampak.
Pengalaman secara empiris.
Dan kemudian ketika terjadi penurunan kasus, penurunan pelonggaran.
Karena ada penurunan kegiatan penduduk yang tinggal di rumah.
Tidak lagi tinggal di rumah, tapi mulai bergerak.
Karena baik kegiatan event di masyarakat seperti mudik, lebaran, dan semuanya itu akan meningkatkan pandemi.
Memang betul terjadilah peningkatan kasus.
Dan peningkatan kasus semakin meningkat ketika pemerintah.
Mengizinkan atau ada liburan panjang.
Setiap liburan panjang itu akan berdampak buruk pada peningkatan kasus di DKI.
Sehingga terjadi peningkatan yang luar biasa yang mengancam bagaimana pelayanan kesehatan kita mungkin bisa melampaui kapasitasnya.
Kalau sampai melampaui kapasitasnya, maka akan banyak kematian yang bisa terjadi.
Kemudian dilakukanlah tindakan pengetatan kedua.
Walaupun banyak yang menyarankan tidak dilakukan.
Tetapi berhasil menekan, kemudian menekan ini peningkatan kasus, melandai dan menurun.
Ini yang suatu bukti bahwa prinsip-prinsip kebijakan dalam menanggapi respon pandemi.
Itu memang melakukan pendekatan-pendekatan yang berbasis sains.
Selain itu juga yang paling penting adalah memperkuat surveillance.
Surveillance itu ada tiga kegiatan, yaitulah testing,
Pelacakan kasus, dan tadi isolasi atau pengobatan.
Isolasi di rumah sakit.
Nah, ini menurut saya itu yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Pemerintah pusat dan semua pemerintah di wilayah-wilayah yang di mana terjadi pandemi.
Dan sekaligus di backup dengan perilaku penduduk yang mengurangi risiko, yaitu 3M.
Dengan dua kombinasi itu sebenarnya kita akan bisa mengendalikan pandemi.
Tapi mengendalikan pandemi dalam pengertian menekan kasus penularan.
Repotnya di Jakarta, Jakarta adalah kota terbuka.
Dan orang yang berbasis kegiatan di Jakarta itu bukan hanya penduduk Jakarta.
Sehingga walaupun testingnya sudah meningkat, pelacakan kasusnya sudah mulai maksimal.
Isolasinya sudah mulai meningkat, tetapi karena penduduk bergerak terus-menerus.
Ini yang membuat sulit Jakarta untuk
Jadi penurunan yang cepat. Tapi dengan usaha dan kesabaran yang maksimal,
Itu saya percaya bahwa DKI secara sistematik mampu menekan penularan kasus.
Terutama kalau di backup di daerah-daerah penyangga.
Tadi satu poin yang juga penting ini, Pak Pandu dan juga Pak Anies.
Terkait dengan testing.
Lagi-lagi kita tidak bosan-bosan membahas yang satu ini. Karena kalau dari

Tinggi ya Pak ya. Boleh dipaparkan data tersebut, Pak?
Ya, jadi kalau bicara tentang kapasitas testing kita per hari sekarang ini 8.
Jadi 18.000 lah untuk mudahnya.
Itu dilaksanakan oleh pemerintah.
Nah, ini adalah hasil tracing, kita kemudian melakukan testing atau orang bergejala yang datang kita tes.
Lalu ada 9.000 lainnya dikerjakan oleh swasta.
Nah, beberapa minggu terakhir ini memang yang swasta mengalami penurunan.
Oke, itulah kenapa mungkin berita-berita kita banyak dapatkan informasi bahwa angka tesnya menurun ya Pak.
Itu penyebabnya berarti.
Menurun itu karena ada penetapan harga dari pemerintah.
Sementara swasta itu sebagian sudah membeli bahan bakunya dengan harga lama.
Test kitnya ya Pak?
Test kitnya.
Nah, itu satu persoalan tersendiri yang dihadapi swasta.
Sesungguhnya memang kalau kita menetapkan harga itu harus ada tenggatnya.
Sehingga mereka bisa menghabiskan.
Yang sudah menjadi stok.
Tapi itu satu persoalan tersendiri.
Karena swasta juga terlibat di situ.
Tapi dari sisi yang dikerjakan pemerintah kita tidak turun.
Ini adalah situasi kita harus merujuk kepada ilmu pengetahuan.
Nah, yang memiliki ilmu pengetahuan sekarang ini adalah para ahli epidemiologi.
Karena mereka lah yang tahu.
Yang harus kita bereskan adalah soal pandemi.
Supaya ekonomi bisa bergerak lagi.
Tapi tidak bisa kita membereskan ini dengan stimulus ekonomi.
Kita membereskannya itu dengan membereskan soal kesehatannya.
Nah, kepada siapa?
Ya kepada para saintis ini.
Menggunakan pendekatan saintifik.
Tadi diceritakan orang harus di rumah.
Itu artinya pendapatan berkurang.
Tadi saya sampaikan kita harus menyiapkan bantuan kebutuhan pokok.
Tapi kalau itu dikerjakan konsisten.
Dan di semua tempat ya.
Tadi sampaikan Mas Pandu.
Kalau Jakarta itu hanya bergerak sendirian memang agak repot.
Karena banyak daerah penyangga juga di sekitar.
Nah, tapi intinya kembali pada soal testing.
Komitmen kita itu memang testing tingkatkan.
Tracingnya, bahkan kita melakukan rekrutmen.
Untuk menjadi tracer.
Untuk bisa melakukan lagi-lagi pendeteksian yang lebih masif.
Lalu yang ketiga.
Itu kita pastikan tersedia.
Ketika itu anjuran dari Pak Pandu.
Ketika bahwa mereka yang ditemukan positif.
Sebaiknya jangan isolasi mandiri.
Karena beliau menjelaskan.
Isolasi mandiri tidak semua orang bisa melakukan isolasi dengan benar.
Nanti akhirnya justru protokolnya.
Justru membuat klaster keluarga ya Pak ya.
Karena itulah kemudian kita mengharuskan untuk isolasi.
Di fasilitas yang disiapkan oleh pemerintah.
Untuk mengikuti anjuran para ilmuwan.
Ini masih akan kembali lagi berbincang bersama dengan Gubernur DKI Jakarta.
Untuk itu tetaplah bersama kami.
Kolaborasi menjadi satu hal penting dalam penanganan pandemi COVID-19.
Pasti ada pro dan kontra. Bagaimana
Kemudian pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Setelah memutuskan suatu kebijakan bisa.
Arah yang dipegang.
Terus menerus arahnya itu. Untuk itu kita menentukan.
Arah, namanya visi itu.
Jadi nah, dari mana kita menentukan visi?
Bicara dengan ahlinya.
Dan ahlinya itu memberikan.
Kepada kita gambaran.
Kita ini melakukan navigasi.
Ke arena yang minimal informasi.
Karena pengetahuan kita.
Nah, kita harus mendengar ahlinya.
Jadi punya visi.
Jalankan itu dengan konsisten.
Apa sih yang menjadi prioritas utama?
Prioritas utama adalah keselamatan.
Keselamatan warga. Nomor tiga,
Keselamatan warga. Jadi itu tuh.
Kalau kita bicara keselamatan, maka.
Langkahnya kemudian dibuat konsisten.
Dan kita ini menyelamatkan setiap nyawa.
Yang ada di Jakarta.
Lalu sadar bahwa.
Setiap kebijakan itu perlu waktu untuk implementasi.
Kami di DKI.
Tidak berencana untuk mengerjakan.
Semuanya oleh diri sendiri.
Lab itu kita kerjasama.
Dengan lebih dari 40 laboratorium.
Yang ada di Jakarta. Kemudian.
Kita bangun semacam konsorsium.
Jadi kepala dinas.
Kesehatan itu membuat perjanjian.
Dengan masing-masing lab untuk mereka.
Menjadi bagian dari kita dalam melakukan.
Jadi tidak dikerjakan sendiri.
Bukan hanya DKI memperbesar.
Yang ada di Jakarta dibangun sebagai
Menghadapi ini sama-sama. Mengapa?
Karena para ahli itu bilang bahwa ini.
Adalah masalah yang akan berjalan.
Bukan minggu depan selesai.
Jadi kita harus siap untuk.
Maraton. Kalau maraton.
Ya jalan bareng-bareng.
Kalau jalan bareng-bareng, siapkan kapasitas.
Yang ada di kota ini untuk siap.
Menghadapi pandemi ini.
Ya, mudah-mudahan selesai cepat.
Tapi kapasitas itu harus disiapkan.
Di semuanya. Lalu yang ketiga.
Yang tidak kalah penting adalah.
Yang tadi disampaikan oleh Mas Madu.
Bahwa setiap kebijakan itu perlu.
Waktu untuk implementasi.
Dan tahan untuk menghadapi.
Tidak ada kebijakan yang semua.
Pro, yang semua con.
Lalu pegangannya apa? Pegangannya apa?
Kata orang ahli. Itu rujukannya.
Dan saya harus sampaikan.
Yang disebut sebagai.
Kebijakan kita selama ini.
Itu nanti akan dinilai.
Di masa depan.
Hari ini ketika misalnya nih kita mengambil.
Keputusan menarik rem darurat.
Ketika itu pro kon.
Udah mau 2 bulan kemudian.
Datanya menunjukkan alhamdulillah untung itu.
Kita sadar bahwa.
Sebuah kebijakan itu.
Nantinya akan dinilai oleh.
Para ahli yang mengumpulkan data.
Lintas waktu, bukan.
Seluruh pengalaman ini akan dijadikan.
Sebagai sebuah buku dokumentasi.
Yang mudah-mudahan akan bisa diwariskan.
Kepada generasi masa depan.
Karena kita tahu wabah itu terjadi.
Jangan sampai kita mulai dari nol.
Tapi kita belajar dari pengalaman-pengalaman yang kita lakukan.
Dan kami nanti akan.
Merujuk kepada teman-teman para epidemiologis.
Merumuskan sistematikanya sehingga ini menjadi.
Lesson learned untuk masa depan.

Salah satu masalah ya.
Di negara-negara berkembang.
Tidak dicatat pengalaman.
Tidak dicatat sehingga.
Pengetahuan dan pengalaman itu nempel di orang.
Kalau dia dituliskan. Tidak bisa diteruskan.
Maka dia menjadi dokumen.
Yang bisa dipelajari.
Oleh lintas generasi.
Nah, sekarang kita punya kesempatan.
Bahkan mudah-mudahan pengalaman.
Jakarta ini bisa menjadi salah satu model.
Di dalam pengendalian.
Di mana tempatnya terbuka.
Aksesnya dari mana-mana.
Jumlah penduduknya banyak.
lalu langkah langkah yang kita lakukan
Selama beberapa bulan terakhir ini mudah-mudahan.
Jadi bahan untuk nantinya kita punya.
Tapi kalau dari Pak Pandu, dari
Penelitian yang ada, dari data yang ada.
Apa sebenarnya saran-saran?
Yang kemudian bisa diberikan kepada
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk percepatan penanganan COVID-19 ini, Pak?
Ya, jadi pemerintah DKI ini.
Sudah jelas arahnya.
Dan benar ya.
Jadi yang paling penting.
Bagi pemerintah adalah membangun sistem.
Yang akan hidup terus.
Dan terus bisa diperbaiki.
Kalau sistemnya nanti sudah terbangun,
Kalau ada pandemi lagi,
Itu sudah siap mengatasinya.
Bisa diperluas, bisa di copy.
Di wilayah-wilayah.
Saya senang sekali bisa bekerja sama.
Dengan Pak Anies ya.
Karena sebenarnya ini suatu
Kerja keras yang di mana.
Pak Anies sudah mengimplementasi.
Yang memang jarang dilakukan.
Untuk membangun sistem.
Nanti ganti gubernur,
Ganti presiden atau ganti pejabat.
Itu sistemnya berubah.
Ya kan, atau ininya berubah.
Sebenarnya tidak. Jadi.
Arahnya adalah bagaimana mendeteksi.
Kasus dengan baik.
Apa pun nanti penyakitnya, karena kita masih
Serius nih di masa mendatang.
Pandemi yang akan datang.
Yang akan lebih dekat, lebih singkat.
Ya kan? Itu harus kita
Bisa atasi. Pengalaman dulu tsunami.
Kebingungan bagaimana mengatasi.
Padahal tsunami itu sudah sering.
Terjadi di Indonesia, ya kan?
Jadi ini suatu juga pandemi.
Sebenarnya juga bukan pandemi yang.
Pertama kali di Indonesia.
Masih terus terjadi.
Dan kita sudah terlibat di dalam.
Ya, itu tapi tidak.
Knowledge-nya tidak dibangun tadi.
Tidak ada knowledge management.
Yang nanti harus diwariskan pada.
Pejabat baru, institusi baru.
Gitu ya, misalnya kepala dinas yang baru.
Atau kepala bidang surveillance.
Yang baru, dia harus melihat bahwa.
Ini sudah ada sistemnya, tinggal.
Tinggal terus dihidupkan.
Supaya kita bisa lebih cepat.
Dan bisa lebih.
Mengatasi pandemi jangan sampai.
Keteteran seperti sekarang.
Tapi ini sudah.
Menurut saya luar biasa.
Dan saya juga memanfaatkan.
Ini untuk menghajar. Jadi.
Yang baik itu seperti ini. Ini.
Datanya, bagaimana membuat kurva.
Pandemi. Kalau kita tidak punya
Data onset, tanggal onset.
Dan bagaimana kita bisa memprediksi
Apa yang terjadi bulan depan.
2 minggu yang datang. Tanpa data.
Yang baik dan akurat, kita tidak.
Mungkin melaksanakan itu. Jadi
Dengan data yang baik dan itu bisa.
Panduan untuk kebijakan.
Publik yang harus dijalankan dengan konsisten.
Itu akan membuat negeri ini.
Atau pemerintah DKI.
Menjadi Jakarta yang lebih baik dan lebih sehat.
Baik, terima kasih Pak Pandu.
Sangat lengkap sekali.
Ya Pak ya, komprehensif juga informatif.
Terima kasih banyak Pak Pandu.
Sudah bergabung bersama kami.
Malam hari ini. Sehat selalu, Bapak.
Dan terima kasih sudah jadi.
Pandu masyarakat semua. Pandu masyarakat semua.
Terima kasih Pak Pandu Riono.
Pak Anies, sebelum kita menutup.
Perbincangan kita malam hari ini.
Pesannya, Pak, bagi masyarakat.
DKI Jakarta, kita harus
Sama-sama menghadapi pandemi ini?
Apa yang ingin disampaikan, Pak?
Ini adalah sumber.
Dari problematika yang
Muncul berikutnya, yaitu.
Masalah ekonomi, masalah sosial.
Kita harus tahu di mana.
Sumber masalah. Lalu kita
Bereskan sumber masalahnya.
Selama pandemi ini tidak.
Perekonomian akan selalu terganggu.
Kegiatan sosial terganggu.
Jangan sampai kita mengecilkan.
Jangan sampai kita anggap.
Otomatis akan selesai. Tidak.
Krisis kesehatan ini.
Mau disiplin memakai masker.
Mencuci tangan, menjaga jarak.
Dilakukan, insya Allah maka makin.
Terkendali, akhirnya turun, turun, turun dan.
Insya Allah bisa sangat kecil.
Kalau itu terjadi, maka kegiatan.
Yang lain bisa kembali.
Saya ingin sampaikan ini supaya kita tidak.
Berpikir pintas. Yuk kita terobos.
Dengan ekonominya saja.
Kenapa? Orang
Tidak ke restoran karena takut tularan.
Bekerja karena ada.
Potensi penularan. Ini harus dibereskan.
Jadi pesan saya pada masyarakat.
Mari kita sadari sama-sama.
Bereskan sebabnya. Insya Allah.
Akibatnya akan terkoreksi. Kemudian yang
Kedua, sadari bahwa.
Ini tidak bisa dikerjakan sendirian.
Seperti kata Mas Pandu, ini harus dikerjakan sama-sama.
Insya Allah dengan begitu kita akan.
Bisa melewati masa pandemi ini.
Dengan baik. Baik, terima kasih banyak.
Pak Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta.
Sudah bergabung malam hari ini.
Kita sudah berbincang ya Pak, pastinya.
Tentang bagaimana penanganan.
COVID-19 dilakukan di pemerintahan.
Provinsi DKI Jakarta ini dan.
Pastinya penerapan itu tadi 3T.
Yang masif dan kolaborasi.
Protokol kesehatan menjadi
Kunci untuk bisa
Sama-sama bergandengan tangan.
Walaupun tidak bisa bergandengan tangan secara langsung.
Tapi kita sama-sama saling menguatkan lah.
Menghadapi pandemi COVID-19 ini.
Dan itu tadi perbincangan kita malam ini.
Jangan lupa bagi Anda untuk
Selalu menerapkan protokol.
Kesehatan patuh pada 3.
M, memakai masker.
Menjaga jarak dan rajin mencuci tangan.
Sambil pemerintah ini juga.
Melakukan tugasnya dengan.
Melakukan 3T ya Pak ya.
Itu dia, itulah cara kita.
Untuk saling jaga, bergotong royong.
Seperti bagaimana memang karakter dari
Bangsa kita. Terima kasih banyak Pak Anies Baswedan.
Sudah bergabung bersama kami malam ini.
Inilah di akhir dari Indonesia Forward.
Edisi kali ini. Sampai jumpa.